Presiden Joko Widodo membuka konferensi tingkat tinggi ASEAN ke-42 pada Rabu pagi.
Dalam pidatonya, Presiden Jokowi mengawali dengan kalimat ASEAN harus bersatu.
Presiden Joko Widodo menyampaikan pidato perdana di konferensi tingkat tinggi ke-46.
Selama Indonesia memegang keketuaan ASEAN 2020.
Di hadapan para Perdana Menteri ASEAN, Jokowi menyerukan pentingnya persatuan.
Yang harus dibangun oleh seluruh negara ASEAN.
Karena dengan bersatunya ASEAN, maka akan mampu membangun pertumbuhan ekonomi kawasan. Saya yakin kita semuanya percaya ASEAN bisa, asalkan satu kuncinya, persatuan. Dengan persatuan, ASEAN akan mampu menjadi pemain sentral dalam membawa perdamaian dan pertumbuhan. Kita punya aset kuat.
Sebagai epicentrum of growth, ekonomi yang tumbuh jauh di atas rata dunia.
Bonus demografi, dan kestabilan kawasan yang terjaga.
Sehingga ke depan ASEAN harus semakin memperkuat integrasi ekonominya.
Mempererat kerjasama inklusif, termasuk implementasi RCEP.
Dan memperkokoh arsitektur kesehatan, pangan, energi, dan stabilitas keuangan.